Lebaran sebentar lagi.
Ada yang nonton ternyata.
Tidak terasa ya, sebentar lagi kita akan segera merasakan lagi hari raya Lebaran ataupun Idul Fitri.
Tepatnya di tahun 2023 ini yang juga berbarengan dengan 1444 Hijriah.
Beberapa dari Anda pasti sudah kepengen nih buat mudik lebaran di tahun ini.
Karena sebelumnya kan ada pandemi COVID, ada PPKM, dan lain sebagainya.
Semoga deh pada bisa pulang kampung di tahun 2024.
Nah, tapi buat para calon pemudik ada beberapa catatan yang harus diperhatikan nih sebelum melakukan perjalanan mudik.
Karena diprediksi di tahun 2023 ini akan ada lonjakan dari jumlah pemudik yang lebih besar dibandingin tahun-tahun sebelumnya.
Nah, kita simak aja dulu data-data berikut ini.
Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah diperkirakan akan jatuh pada Sabtu 22 April 2000.
Pemerintah, dalam hal ini Kementerian Perhubungan Republik Indonesia, memprediksi akan adanya pergerakan mudik masyarakat.
Yang biasanya mulai terjadi sejak 7 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Jika pada tahun 2022 lalu, jumlah pemudik mencapai 85,5 juta orang.
Diprediksi pada tahun 2023 jumlahnya tumbuh 14,5.
2% atau setara dengan 123,3 juta pemudik.
Tumbuhnya sejumlah pemudik tahun ini disebabkan oleh sejumlah faktor.
Seperti menurunnya status pandemi COVID-19, ketiadaan aturan PPKM, membaiknya perekonomian pasca pandemi,
Dan persepsi positif publik terhadap angkutan Lebaran 2022.
Selain itu, pada Lebaran tahun ini,
Diprediksi, moda angkutan darat masih akan mendominasi pergerakan transportasi para pemudik ke sejumlah daerah.
Dibanding jalur udara maupun jalur laut.
Di momentum Lebaran tahun 2023, Kementerian Perhubungan Republik Indonesia juga memprediksi nih.
Kalau akan ada sekitar 36 juta pemudik yang akan menggunakan kendaraan pribadi roda 4 dan juga kendaraan sewa roda 4.
Banyak banget ya. Nah,
Nah, hal ini juga akan ditambah dengan akan adanya sekitar 25 juta orang yang akan mudik dengan sepeda motor.
Ini belum ditambah dengan para pemudik yang akan menggunakan transportasi umum seperti bus dan juga kereta api.
Masing-masing 22 juta orang dan juga 14 juta orang.
Jadi akan banyak sekali pemudik nih. Ini belum termasuk dengan penggunaan kapal laut dan juga pesawat loh.
Jadi gimana? Banyak banget ya pilihan moda transportasi untuk mudik ke kampung halaman di tahun 2022.
Tapi nih saya punya pesan buat para pengendara baik itu roda 4 dan juga sepeda motor.
Diharapkan kewaspadaan dan juga kehati-hatiannya untuk tetap menjaga kondisi kendaraan.
Dan juga fisik Anda tetap prima agar bisa selamat di kampung halaman.
Berkaca dari tahun 2022, sejumlah pergerakan pemudik melalui jalur udara mencapai 2,13 juta orang.
Dari 20 bandara yang ada di bawah pengelolaan Angkasa Pura II.
Sedangkan untuk jalur laut, PT Pelayaran Nasional Indonesia mencatatkan angka 480 ribu pemudik.
Yang menggunakan jalur laut pada momentum mudik Lebaran tahun 2022.
Pada tahun 2023, pemudik yang akan melalui jalur udara dan juga laut.
Diprediksi akan mengalami kenaikan.
Dibanding wilayah lainnya di Indonesia, pergerakan pemudik paling banyak akan terjadi di Pulau Jawa.
Di mana wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Jawa Barat menjadi tempat tujuan paling tinggi.
Mengutip pernyataan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi pada siaran pers tentang prediksi mudik Lebaran tahun ini.
Pada Selasa 7 Maret 2023, Kemenhub bersama sejumlah pihak tengah menyiapkan langkah-langkah.
Yang berkenaan dengan kebijakan untuk menciptakan kelancaran dalam perjalanan mudik tahun 2021.
Kementerian Perhubungan memaparkan bahwa pergerakan mudik Lebaran 2023 akan mulai terlihat lonjakannya.
Pada Rabu, 19 April 2022.
3 hari sebelum Lebaran.
Kalau ada yang masih bertanya-tanya.
Sebenarnya libur Lebaran ataupun cuti bersama yang ada di tahun 2023 ini berapa banyak sih?
Kalau berdasarkan surat keterangan bersama pemerintah yang sudah dirilis,
Berkenaan dengan libur Lebaran dan juga cuti bersama tahun 2022.
Jumlahnya 6 hari.
Yaitu mulai tanggal 21 sampai dengan 26 April 2022.
Lumayan ya, 6 hari loh liburan.
Nah, dari sini juga bisa diprediksi bahwa puncak arus mudik
Akan terjadi pada tanggal 21 April 2023 atau pada hari Jumat.
Yang juga bertepatan dengan satu hari jelang Hari Raya Lebaran.
Jadi, berdasarkan dengan data tadi dan juga prediksi yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Seharusnya masyarakat ataupun calon pemudik.
Udah harus bisa nih mulai melakukan perencanaan.
Mulai dari mapping jalur, memilih moda transportasi.
Mempersiapkan kendaraan dan juga fisik.
Agar tidak numpuk dengan para pemudik lain.
Supaya perjalanan Anda tetap aman.
Nyaman dan lancar sampai ke tujuan.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.